Dan ini nih yang sedang ramai dibahas karena banyak yang bangun pagi bingung ataupun panik terkait layanan WhatsApp, Facebook, serta Instagram yang mengalami gangguan alias down sejak Senin malam.
Ya, dan gangguan ini hampir terjadi di seluruh negara tak terkecuali di Indonesia.
Dan kata kunci WhatsApp menduduki peringkat teratas trending topics di Twitter. Layanan media sosial Facebook, Instagram, dan WhatsApp mengalami gangguan pada Senin malam.
Barat. Banyak pengguna di berbagai negara melaporkan tidak bisa login atau membuka aplikasi serta situs Facebook. Feed di Instagram tidak dapat melakukan refresh, sementara WhatsApp tak dapat mengirim serta menerima pesan dalam bentuk apa pun. Kata kunci WhatsApp, #InstagramDown, #FacebookDown bertengger di atas jajaran trending topics.
Lewat akun Twitter resmi masing-masing, WhatsApp, Facebook, dan Instagram meminta pengguna bersabar.
Dikutip dari Reuters, gangguan layanan pada tiga media itu kemungkinan disebabkan permasalahan pada DNS atau Domain Name System.
DNS adalah sebuah sistem yang bertugas menyimpan semua informasi data domain dalam jaringan.
Sementara itu sudah ada lebih dari 100.000 laporan terkait gangguan Facebook yang diterima situs Down Detector.
Gangguan layanan ini muncul tak lama setelah keluarnya wawancara mantan karyawan Facebook dalam acara 60 Minutes milik CBS.
Dalam wawancaranya, Frances Haugen mengungkapkan bahwa Facebook hanya mementingkan keuntungan daripada keamanan para pengguna.